Ini kamu tahu buah apa namanya?
Tahu nggak nama aslinya tuh buah kersen?
Nggak tahu, tapi pernah nyoba?
Konon, anak zaman now sudah banyak yang tidak mengenal buah kersen.
Tapi bocah yang saya temui ini tahu loh.
Berarti kamu kenal sama ini ya?
Ini katanya ini buah-buah jadul ini dulu katanya.
Tapi karena sekarang ternyata ada juga yang kenal.
Ya udah, kita bareng-bareng ngambil buah cerinya ya.
Pohon dengan nama ilmiah Muntingia calabura ini cukup mudah dijumpai di halaman atau di tepi jalan. Kok makin merah ya? Aduh.
Buahnya identik dengan warna merah dan sangat manis.
Ini saya sudah dapat.
Dan merah semua.
Karena biasanya makin ke atas makin merah kayak ini.
Memanjat pohon kersen sambil memetik buahnya terasa seperti nostalgia masa kecil.
Usai memanen, saya tidak sabar ingin mencicipi si buah mungil ini.
Ini tadi yang kita udah panen kan?
Ini kayaknya yang merah manis deh kayaknya.
Menurut dokter gizi, komposisi buah kersen mengandung antioksidan, antisianin, dan vitamin C yang tinggi.
Dengan demikian, buah ini bermanfaat bagi kesehatan.
Bisa berpotensi buat mengurangi resiko, tapi bukan berarti untuk menggantikan obat darah tinggi atau menggantikan obat gula atau menggantikan obat kolesterol gitu.
Itu tidak bisa.
Tapi dengan mengkonsumsi buah kersen memang bisa menurunkan resiko untuk terjadinya faktor.
Mengurangi resiko untuk terjadi diabetes.
Mengurangi resiko untuk terjadinya tekanan darah tinggi.
Itu bisa dilihat dari kandungan komposisinya.
Meski berbuah sepanjang tahun, buah ini cukup langka di pasaran.
Namun Anda tidak perlu khawatir, buah kersen kini dapat dipesan di toko e-commerce dengan harga bervariasi.
Bahkan ada juga yang menjual bibitnya.
Roni Satria, Angga Cita Kesuma, Jakarta.